Indeks harga saham gabungan diproyeksi melanjutkan tren pelemahan pada perdagangan awal pekan ini.
Sementara dari sisi eksternal, pelaku pasar disebut masih memperhatikan perkembangan kesepakatan debt ceiling di Amerika Serikat.
Sudah bersama saya melalui sambungan virtual Hans Kueh, praktisi pasar modal.
Selamat pagi, Pak Hans.
Ya, selamat pagi Pak Yuda.
Sepertinya derasnya aliran dana asing yang mencapai 2,11 triliun dalam satu minggu terakhir tidak berpengaruh banyak terhadap pergerakan IHSG pekan lalu.
Mungkin Bapak bisa mereview mengapa hal ini terjadi, Pak.
Ya, pekan lalu pasar sedikit hati-hati ya, karena
Kalau kita tahu bahwa Amerika dalam ancaman dalam default ya.
Jadi tentu pelaku pasar berhati-hati.
Nah, yang menarik bahwa di tengah kondisi pasar khawatir default, memang mereka kembali bergerak ke aset safe.
Gitu ya, sehingga mereka masuk kembali ke US dollar. Dan
Ini memberikan tekanan pada IHSG kita ya.
Ya, terjadi koreksi gitu.
Memang faktor utama yang sangat diperhatikan pasar pekan lalu memang adalah masalah ketidaksepahaman di Amerika sendiri ya.
Karena berlarut-larut sekali.
Nah, pasar sempat khawatir ya karena di tahun 2008 terjadi krisis ya.
Karena skenario trap yang terjadi ketika Kongres gagal meloloskan dana talangan ke perbankan ya.
waktu di tahun dua ribu delapan
2008 sehingga krisisnya menjadi agak parah waktu.
Sama gitu. Nah, ini yang dikhawatirkan terjadi, apalagi waktu itu plafon hutang itu menurut Janet Yellen batasnya cuma sampai tanggal 1.
Di mana kalau itu terjadi ada 8,3 juta orang kehilangan pekerjaan.
Dan tentu menimbulkan bencana ekonomi besar bagi Amerika yang berimbas pada global.
Nah, itu faktor utama kenapa pasar khawatir pada pekan lalu.
Apakah Anda juga melihat para investor yang memegang US Treasury ini mulai ketar-ketir ya, Pak?
Mengingat memang kalau kita bicara mengenai plafon utangnya Amerika Serikat mencapai 31,4 triliun.
Apakah ini juga berpengaruh terhadap pasar di Indonesia?
Karena tadi melihat dolar menguat.
Kemudian safe haven sebagai salah satu benchmark untuk membuat kenyamanan para pelaku pasar juga mulai menguat seperti itu.
Ya, memang kalau kita lihat harusnya orang khawatir ya memegang.
US Treasury ya dalam kasus tadi.
Tetapi kita lihat mereka malah balik ke US dollar dan salah satunya yang menguat juga emas gitu.
Tentu sebagai emerging market yang dianggap lebih berisiko, tentu orang meninggalkan ya emerging market gitu.
Itu yang menjadi kendala kita di tengah tekanan yang terjadi di global tadi.
Pak, kalau kita bicara mengenai pagu utang Amerika Serikat yang jatuh tempo di Juni 2023 ini,
Masih menjadi segmen pasar yang besar.
Lalu Anda melihat bagaimana minggu ini?
Meskipun sepertinya ada kesepakatan baik antara Presiden Biden dan juga Republik terkait dengan pagu utang yang akan dinaikkan.
Ya, kalau kita lihat ini ada satu hal yang menarik ya.
Jadi Sabtu mereka masih mencapai kesepakatan ya.
Biarpun tentatif ya, karena harus bawa ke parlemen gitu ya.
Mereka sepakat tentatif ya untuk plafon utang gitu ya.
Hingga Januari 2025 ya.
Jadi artinya Treasury US itu bisa melakukan pinjaman tanpa persetujuan Kongres.
Tiga waktu tersebut gitu.
Nah, sekarang ini akan masuk ke parlemen.
Nah, tentu ini yang cukup menarik gitu ya.
Karena mereka mungkin sekali terhindar dari kegagalan bayar tadi.
Dan yang kedua faktornya adalah.
Janet Yellen menyampaikan bahwa batasnya bergeser sedikit gitu ya.
Tadinya di 1 Juni, sekarang ke 5 Juni gitu ya.
Nah, ini tentu membawa angin segar bagi para pelaku pasar ya.
Bahwa Amerika masih cukup waktu.
Supaya terhindar dari satu bencana gagal yang belum pernah terjadi. Pak.
Ya, Pak Hans, kalau Anda melihat dolarnya menguat.
Tapi di satu sisi ada kekhawatiran dolar akan terdevaluasi.
Karena memang penurunan minat impor.
Akibat penurunan nilai mata uang ini menjadi salah satu trigger negatif juga.
Bagaimana Anda melihat ini?
Ya, sebenarnya kekhawatiran pelemahan nilai tukar itu.
Lebih karena orang melihat risiko global yang meningkat ya.
Mereka bergerak ke salah satu safe haven currency, yaitu US dollar gitu.
Tetapi kalau kita lihat secara jangka yang lebih panjang.
Global sebenarnya mulai meninggalkan US dollar sebagai alat pembayaran ya.
Menyusul memang kalau kita lihat.
Federal Reserve itu mencetak dana cukup besar ya lewat quantitative easing.
Kemudian berkali-kali US dollar itu bermasalah juga.
Karena plafon utang mereka yang beberapa kali mentok gitu ya.
Dan menyebabkan kekhawatiran di global gitu.
Jadi in the long run sebenarnya US dollar itu harusnya tidak terlalu strong posisinya.
Nah, sekarang memang timbul lagi kekhawatiran baru ya.
Kemarin kita lihat ada data inflation dari Amerika sendiri yang baru keluar gitu ya.
Yaitu PCA ya.
Ini merupakan inflasi yang dianggap inti di Amerika ya.
Inflasi inti PCA itu sangat diperhatikan Federal Reserve.
Dan angka 4,7 ini lebih tinggi daripada perkiraan orang bahwa inflasi PCE itu di 3,9 gitu.
Nah, sekarang pelaku pasar melihat peluang Federal Reserve kembali lagi melanjutkan kenaikan suku bunga gitu ya.
Fed akan menaikkan suku bunga 25 basis point.
Nah, ini tentu yang juga menyebabkan strong dollar ya.
Pertama, kalau Federal Reserve menaikkan suku bunga atau rencana menaikkan suku bunga gitu ya.
Tentu itu akan menyebabkan strong dollar.
Apalagi spread mereka dengan Indonesia sekarang relatif tipis ya.
Jadi dengan posisi kita di 5,75 gitu ya.
sedangkan fedariso di lima dua puluh lima
Berarti spread kita dengan Federal Reserve itu cuma 50 basis point gitu ya.
Kalau terjadi kenaikan lagi di edisi Juni.
Berarti spreadnya sisa 25 basis point.
Dan ini menarik pastinya ya.
Karena memang kemarin sempat terjadi aliran dana masuk Indonesia.
Karena tadi khawatiran kondisi global terutama di Amerika Serikat.
Tapi dengan seandainya The Fed menaikkan lagi suku bunga.
Otomatis akan berpengaruh terhadap investasi dan aliran dana ke Indonesia, Pak.
Karena mereka pasti akan lebih memilih kembali lagi.
Dengan penguatan dolar dan juga suku bunga yang tinggi.
Betul sekali ya.
Jadi kelihatannya BI kemungkinan akan adjust sedikit ya.
Ada peluang BI untuk menaikkan lagi 25 basis point.
Kalau seandainya Federal Reserve terus-menerus menaikkan suku bunga gitu.
Jadi BI akan menjaga pertama.
Inflasi dalam negeri itu sangat terkendali ya.
Bahkan terlihat inflasi kita bergerak turun gitu ya.
Dari segi inflasi itu seharusnya BI tidak perlu lagi menaikkan suku bunga gitu.
Tapi masalah lain yang kita hadapi itu adalah masalah nilai tukar.
Jadi kalau rupiah mengalami pelemahan.
Nah, dengan hal tersebut.
Pasti BI akan berusaha menjaga nilai tukar rupiah kita.
Dengan menaikkan suku bunga kita.
Selama ini.
Ya, selama ini memang ketika Amerika tergoncang gitu ya.
Sebenarnya dana itu akan outflow dari Amerika gitu ya.
Masuk lagi ke emerging market yang sebenarnya lebih menjanjikan gitu.
Di tengah Amerika kemudian Eropa yang istilahnya inflation tinggi.
Di Asia khususnya Indonesia inflasi kita relatif terkendali ya.
Ekonomi kita lebih baik gitu.
Nah, tapi memang periode ini memang periode.
Kembali strong dollar ya.
Karena sebelumnya kita melihat bahwa ECB itu masih bisa menaikkan 25 sampai 50 basis point.
Sedangkan Federal Reserve kemungkinan akan stay suku bunga.
Nah, ini menyebabkan indeks dolar melemah.
Dan ini menjadi trigger rupiah sebenarnya bisa menguat.
Tapi seiring dengan bergesernya ekspektasi pasar.
Bahwa Federal Reserve kemungkinan akan kembali menaikkan suku bunga.
Ini pasti akan menyebabkan tekanan juga pada nilai tukar rupiah kita.
Kita ke aliran dana nih, Pak.
Investor asing di SBN mencapai 6,6 triliun dalam satu bulan terakhir.
per mei di dua puluh empat dua ribu dua puluh tiga
Derasnya aliran dana asing ini memberikan dampak pada pasar keuangan.
Tapi di satu sisi tadi ada kekhawatiran ketika The Fed kembali menaikkan suku bunga.
Kebagian kita blessing from disguise dengan adanya investor asing di SBN ini sedikit terganggu pastinya ya, Pak.
Jadi sebelumnya kalau kita lihat yang terjadi itu adalah.
Ketika Fed diperkirakan mencapai puncak kenaikan suku bunga di edisi Mei.
Nah, beberapa bulan menjelang puncak itu pelaku pasar mulai outflow dari pasar Amerika masuk ke emerging market.
Salah satunya adalah ke surat berharga di Indonesia.
Ini fenomena udah terjadi dari akhir tahun lalu ya.
Dana asing masuk sehingga kita lihat yield obligasi pemerintah kita bergerak turun ke bawah. Gitu.
Karena derasnya aliran dana yang masuk ke pasar kita.
Tapi kalau ceritanya Fed akan kembali lagi menaikkan suku bunga.
Gitu ya, tentu akan ada tekanan sedikit gitu.
Tapi kalau kita lihat sebenarnya Amerika ini harusnya puncak kenaikan suku bunganya udah sangat dekat sekali gitu.
Jadi tidak mungkin dia menaikkan lebih banyak seperti 2-3 kali kenaikan lagi.
Gitu ya. Jadi diperkirakan dari survei yang ada itu level 6.
6,5 itu adalah tertinggi gitu ya.
Itu diperkirakan bertahan sampai September.
Nah, kemudian di bulan November kemungkinan Fed mulai menurunkan 25 basis point.
Dan nanti di Januari baru turun lagi 25 basis point.
Pak, ini kita kembali ke dalam negeri.
Isu yang menarik terkait dengan permintaan kredit konsumsi ya meningkat kalau kita bicara.
Menjadi salah satu penopang.
Bahkan di minggu lalu salah satunya adalah konsumsi menjadi salah satu emiten yang menguat.
Dan memberikan pergerakan IHSG di saat teknologi, komoditi semua tergerus pada pekan lalu.
Lalu bagaimana Anda melihat saham-saham perbankan hingga akhir tahun 2023 ini, Pak?
Saham-saham bank masih tetap menarik ya.
Jadi kalau kita lihat sebenarnya salah satu yang paling defensif ya.
Di tengah potensi bunga yang tinggi, itu tetap saham sektor perbankan ya.
Jadi kenaikan suku bunga.
Biasanya ditransmisikan menjadi kenaikan deposito.
Tapi karena likuiditas yang cukup longgar, bank-bank besar tidak perlu terlalu menaikkan bunga deposito.
Di sisi lain ekonomi mulai bangkit ya.
Karena keluar dari pandemi COVID-19, ekonomi Indonesia bergerak.
Harga komoditas cukup tinggi gitu ya.
Sehingga perbankan bisa menyalurkan kredit kembali gitu ya.
Biarpun sedikit melambat penyaluran kredit tadi gitu ya.
Melihat surat berharga.
Kita masih yieldnya masih cukup menarik gitu ya.
Jadi kalau kita lihat bank kita bisa memanage ya.
NIM-nya tetap tinggi gitu.
Jadi perbankan masih tetap jadi pilihan utama kita ya di tahun ini.
Baik, Pak Hans.
Terima kasih untuk perbincangannya pagi hari ini.
Semoga pasar dengan kondisi wait and see.
Terutama terkait dengan kebijakan Amerika Serikat untuk pagu utang.
Bisa memberikan angin segar.
Terutama karena inflasi kita terjaga.
Suku bunga BI juga masih di 5,7 repo rate.
Tidak terlalu panik ya dengan kondisi internal dan juga global.
Terima kasih untuk wawancara dan perbincangannya pagi hari ini, Bapak.